Beralih ke informasi lain, Wakil Bupati Kabupaten Bandung Barat, Yayat T. Sumitra, ditunjuk sebagai pelaksana tugas Kepala Daerah Kabupaten Bandung Barat.
Hal ini menyusul ditetapkannya Bupati Bandung Barat Abu Bakar sebagai tersangka atas kasus dugaan suap oleh KPK.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan melantik penjabat Wali Kota Cirebon.
Abu Bakar kini menjadi tahanan KPK atas hasil pengembangan operasi tangkap tangan yang melibatkan Satuan Kerja Perangkat Daerah atau SKPD pada 10 April lalu.
Yayat Sumitra mengakui secara psikologis aparat pemerintahan Bandung Barat terguncang akibat operasi tangkap tangan itu.
Meski begitu, Yayat mengaku siap mengemban wewenang sebagai pelaksana tugas Bupati Bandung Barat.
Keputusan Mendagri tentang pengangkatan.
kan dia running tag nya
Udah, tapi kan suratnya.
Saya mudah-mudahan sih sore ini atau besok, paling lambat Senin, kita terima.
Nah, kalau soal pelayanan sudah firm ya, itu memang harus diprioritaskan.
Sementara itu, bertempat di Aula Barat Gedung Sate Bandung,
Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Melantik pejabat Wali Kota Cirebon, Dedi Taufik.
Sebelumnya, Dedi menjabat sebagai Kepala Dinas Perhubungan.
Dan diangkat sebagai pejabat sementara Wali Kota Cirebon.
Menurut Gubernur Ahmad Heryawan,
Pelantikan Dedi Taufik dikarenakan telah habisnya masa tugas wali kota sebelumnya, Nasruddin Aziz.
Dedi pun akan menjabat sebagai wali kota.
Hingga wali kota baru hasil Pilkada Kota Cirebon 2018 mendatang resmi bertugas.
Lalu itu diangkat saja tanpa ada pelantikan.
Sebagai penjabat sementara.
Karena mengisi kekosongan di masa cuti.
Masa cuti. Nah, masa cuti Pak Nashrudin Azis sebagai wali kota yang sedang ikut pilkada.
Itu berakhir pada hari ini.
Kewenangan sebagai penjabat wali kota ini hampir sama dengan wali kota definitif.
Namun, penjabat wali kota dilarang untuk melakukan mutasi pegawai.
Membatalkan perizinan yang telah dikeluarkan pejabat sebelumnya.
Dan atau mengeluarkan perizinan yang bertentangan dengan yang dikeluarkan pejabat sebelumnya.
Serta membuat kebijakan tentang pemekaran daerah yang bertentangan dengan kebijakan pejabat sebelumnya.